Saga Omar Nagata memang baru berusia 4 tahun.
Namun putra musikus Anji ini baru saja memecahkan rekor muri.
Sebagai pencipta lagu paling muda lewat karyanya yang berjudul Telur Dadar.
Sadar.
Saga memang belum sejago orang dewasa ketika menciptakan lagu.
Namun diakui sang ayah, Saga membuat notasi dan lirik tanpa bantuan siapa pun.
Meski begitu, tim Anji masih memoles pitch dan tempo lagu agar lebih enak didengar.
Karya Saga tentu banyak mendapat sambutan positif.
Banyak yang berkomentar, lagu Saga bisa membangkitkan lagu anak-anak.
Yang sudah sulit ditemui akhir-akhir ini.
Kerja yang bagus, Saga.
Aku pengen makan telur dadar.
Saga mau makan telur dadar.
Oke, langsung saja ya kita bergabung nih bersama Anji dan juga Saga dari kediaman Anji di Cibubur.
Masih ngantuk ya Saga ya.
Enggak, mungkin Saga belum dikasih telur dadar mungkin Mas Anji.
Mas, ini selamat ya bisa mendapatkan Muri buat Saga.
Jadi kalau boleh diceritakan awal prosesnya atau apa ya ceritanya nih, Saga sampai bisa menciptakan lagu Telur Dadar ini.
Sebenarnya Saga itu kan memang udah sering saya stimulasi.
Stimulasi untuk apa ya, untuk bisa menyenandungkan nada-nada gitu.
Sejak dia kecil, sejak dia mulai bisa bersuara gitu. Nah,
Suatu hari di umurnya yang 4 tahun 3 bulan 23 hari waktu itu dia menyenandungkan telur dadar ini gitu.
Lirik dan notasinya gitu dari awal sampai akhir hingga untungnya saya rekam gitu.
Jadinya akhirnya itu saya jadikan sebuah lagu.
Justru saat Saga bikin lagunya, lirik dan notasinya nggak tahu ya Mas Anji ya?
Tahu, maksudnya saya ada di depan dia dan untungnya saya rekam gitu.
Jadi langsung tiba-tiba aja begitu.
Kalau misalnya saat itu nggak ada saya, mungkin udah lewat aja lagunya.
Kira Saga itu bagaimana caranya, Mas?
Apa namanya, membuat kalimat demi kalimat ya tentang telur dadar ini begitu kan.
Ini kan bukan hal yang mudah ya.
Saya pikir juga bahkan orang dewasa juga susah untuk membuat seperti itu.
Kira-kira Mas Aji tahu nggak dari mana?
tidak dengar atau enggak
Wah, apa tuh?
Dikit ya.
ya enggak apa apa mas
Diajakin ngobrol terus nih.
Mungkin siapa tahu nanti Good Morning bisa jadiin lagu buat Saga gitu.
Jadi gimana, Mas?
Dia tuh bisa aja kalau dirangsang ininya kemampuannya dia bisa kok.
Oh, wow, keren Saga. Oke.
Tadi gimana?
Iya, jadi gimana tuh akhirnya Saga bisa pilih lirik lagunya sampai seperti itu, Mas Anji? Iya, sebentar. Oh, Saga pengen sekolah. Iya, sebentar.
Saya nggak tahu sih dia bagaimana memilih lirik lagunya.
Tapi itu kan pengalaman dia sendiri ya.
Kayak kemarin nih, tepat kemarin dia membuat lagu dengan bukan judul sih.
Pokoknya dia mengucapkan kalimatnya adalah Saga mau berenang hari ini gitu-gitu.
Oh, jadi memang.
Jadi memang apa yang dia lagi pikirin aja itu dia ucapkan, tapi disenandungkan sama dia gitu.
Wow, keren banget ya.
Namanya juga anak-anak ya.
Jadi masa-masanya bernyanyi.
masa masanya sedikit menangis
Masanya sedikit menghayal.
Tapi itu bagus banget nih bisa apa ya, menstimulasi teman-teman yang lain juga tuh bisa menciptakan lagu anak.
Mas Anji, kan saya pernah lihat juga tuh satu video di vlognya Manji ya, Dunia Manji.
Ada tantangan untuk Pak Presiden nyanyi lagu Telur Dadar. Udah ada tanggapannya belum?
Saya tahu sih sebenarnya pasti video itu tidak akan ditanggapi ya.
Tapi saya cuma mau memberitahu sama penonton sebenarnya bahwa sekarang udah ada lagu anak.
Jadi kalau misalnya Pak Presiden mau menanggapi tantangan Mas Deddy Corbuzier itu udah bisa.
Tentang lagu anak itu ya, Mas.
Iya, maksudnya udah ada lagu anak-anak yang memang menasional gitu.
Dan saya sebenarnya tujuannya adalah pengen.
Orang-orang lebih banyak menyebarkan sih gitu.
Saya pengen nanti kalau yang nonton tayangan ini menyebarkan lagu Telur Dadar dan juga lagu-lagu anak lainnya yang nanti saya juga akan coba menyebarkan sih.
Saya akan tanya ke followers atau subscriber, punya lagu anak nggak gitu, atau tahu lagu anak nggak, nanti akan saya bantu sebar.
Demi anak-anak Indonesia.
Sepakat, Mas Aji.
Jadi memang anak-anak kita sekarang ini butuh ya lagu anak-anak.
Yang memang datang dari anak-anak sendiri begitu.
Sehingga bisa menjadi teman mereka dalam tumbuh kembangnya.
Tapi ngomong-ngomong terima kasih banyak nih ya Mas Anji.
Saga sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Telur dadar di Good Morning mungkin.
Saga udah punya banyak lagu kok.
Boleh dong nanti ke studio ya, Mas Anji.
Digarap nanti.
Datang ke studio sini dan apa.
Sampai ketemu nanti ya di studio Good Morning.
Saga lebih senang begitu dibanding diwawancarain begini.
Kita tunggu nanti Mas Anji dan juga Saga.
Oke, terima kasih.
Apalagi nanti sebentar lagi akan liburan ya.
Tinggal kita langsung masukkan jadwalnya.